Motif utama daripada tersangka mengajak ke hotel.
Kami sampaikan bahwa berdasarkan hasil pendalaman.
Bahwa tersangka ini sebelumnya sudah pernah.
Ketika ada ajakan untuk keluar.
Si tersangka ini sedang bertugas melakukan audit kinerja daripada perusahaan.
Ya.
terjawab ya mbak ya
Salah satu untuk melakukan hubungan suami istri di situ.
Namun ketika sudah melakukan hubungan suami istri sebanyak dua kali.
Selanjutnya korban menanyakan tentang bagaimana status hubungannya.
Korban meminta tersangka untuk menikahi.
Karena tersangka menolak untuk menikah.
Dan menyatakan bahwa hubungan tersebut didasari atas suka sama suka.
Korban membuat perkataan yang mungkin menyinggung tersangka.
Sehingga tersangka emosi dan secara spontan melakukan atau membenturkan kepala korban ke tembok.
Korban dicekik dan ditutup mulutnya atau disekap mulutnya selama kurang lebih 10 menit.
Dan sampai kondisi daripada korban ini sampai lemas.
Dan kemungkinan pada saat itu sudah meninggal dunia.
Yang pertama kami sampaikan motifnya karena emosi.
Kemudian karena ada uang di situ, pada saat itu uang tersebut langsung dibawa juga oleh si tersangka.
Oke, Mas itu dulu ya.
Bahwa diawali dengan hubungan profesional.
Yaitu korban selaku pemegang keuangan daripada PT Kobe cabang Bandung.
Dan si tersangka ini merupakan auditor.
Yang mana dari perkenalan tersebut.
Korban bisa mengajak ulangi.
Tersangka bisa mengajak korban untuk melakukan hubungan suami istri.
Jadi tidak pada saat itu, tapi sebelumnya sudah pernah dua kali.
Yaitu pada bulan Desember dan.
yang pertama desember yang kedua adalah pada saat kejadian yang mana mengakibatkan korban meninggal dunia
Yang kedua adalah pada saat kejadian yang mana mengakibatkan korban meninggal dunia.
Kemudian kata-kata yang membuat tersangka tersulut emosi.
Yaitu karena korban menanyakan status hubungan mereka.
Yaitu kita mau bagaimana.
Kemudian korban menyatakan bahwa.
Intinya tersangka harus bertanggung jawab.
Kamu pinjam uang setoran ini, nanti kita nikah.
Tidak.
Kemudian.
Korban.
Menyatakan, tapi kalau takut pakai uang perusahaan.
Artinya korban menjelaskan kalau mau dinikahin ya takut pakai uang perusahaan.
Tersangka menjawab, saya akan tanggung jawab kalau ada apa-apa dalam perusahaan ini.
Karena posisinya mungkin sebagai auditor, barangkali ini bisa membuat laporan di perusahaan.
Yang mungkin bisa dikondisikan oleh si tersangka.
Akhirnya korban menjawab, ngapain ngurusin yang kayak gini?
Saya nggak ikut-ikut, saya mau setor uang.
Nah, perkataan itulah yang mungkin menyulut emosi daripada tersangka.
Melakukan ataupun membenturkan kepala korban sehingga korban pingsan.
Dan dilakukan disekap mulutnya, selanjutnya dicekik selama kurang lebih 10 menit.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.